Selanjutnya, saudara, datang dari penjual pempek di Palembang yang ramai pesanan saat musim mudik Lebaran.
Para pemudik memilih membawa pempek sebagai buah tangan untuk pulang ke kampung halaman.
Penjual pun mendapatkan berkah Ramadan karena pesanan meningkat mencapai ratusan paket setiap harinya.
Musim mudik Lebaran tiba menjadi berkah bagi penjual pempek di Palembang karena banjir pesanan.
Kesibukan para penjual pempek di sentra Kampung Pempek 26 Ilir mulai meningkat.
Sudah sepekan terakhir, tempat ini tak pernah sepi dari pemudik yang datang berburu pempek untuk dijadikan buah tangan.
Menurut penjual pempek, omset tahun ini lebih tinggi dibanding tahun-tahun sebelumnya, dengan peningkatan mencapai 50%.
Satu hari, penjual dapat menerima pesanan ratusan paket pempek yang menghabiskan 100 kg ikan tenggiri dan gabus sebagai bahan utama.
Paling banyak diburu adalah pempek lenjer, pempek kulit, dan pempek telur yang dijual mulai Rp1.500 hingga Rp15.000 per buah.
Penjual pempek mengakui kebanyakan pemesan merupakan pemudik yang akan melakukan perjalanan ke Pulau Jawa dan Sumatera.
Selain rasa pempeknya, kebanyakan pemudik membawa pempek untuk oleh-oleh karena cukanya yang khas.
Salah satu pemudik yang akan berangkat ke Medan mengaku memesan pempek sejak bulan lalu karena takut kehabisan.
Ini mau mudik ke Medan. Oh, memang.
Ya? Iya, tiap tahun beli pempeknya di sini. Karena kan khasnya Palembang kan pempek ya. Jadi setiap tahun.
Sih kalau empek-empek. Dan kita cari itu cukanya nih. Kalau empeknya di mana aja sama aja ya. Kalau cukanya itu yang.
Selain pempek, kerupuk kemplang khas Palembang juga banyak dipesan pemudik yang produksi dan penjualannya meningkat saat momen mudik Lebaran.
Reski Oktora, Muklas Diferensial, Kompas TV, Palembang, Sumatera Selatan.